Setelah sempat ditunda pada pekan lalu.
Sidang pra-peradilan yang dilayangkan
Masyarakat Anti Korupsi Indonesia atau MAKI.
Terhadap Menteri Perdagangan M. Lutfi.
Kembali digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dalam sidang perdana ini,
Tim kuasa hukum Maki membacakan gugatan pra-peradilan.
Yang dilayangkannya di hadapan Hakim Tunggal Dewa Ketut Kartana.
Poin dari gugatan pra-peradilan tersebut adalah
Meminta agar Menteri Perdagangan M. Lutfi.
Segera mengumumkan status tersangka.
Terkait adanya dugaan mafia minyak goreng.
Penetapan tersangka dinilai penting.
Agar permasalahan kelangkaan.
Serta harga minyak goreng yang masih mahal.
Rencananya sidang pra-peradilan ini.
Akan dilanjutkan pada Selasa.
Dengan agenda jawaban dari tergugat.
Sedangkan pada sidang pembuktian Rabu mendatang,
Masyarakat Anti Korupsi Indonesia.
Sudah menyiapkan bukti-bukti dugaan.
Adanya mafia minyak goreng.
Proses penyidikan yang dilakukan terhadap kelangkaan minyak goreng ini segera menemui titik terang.
Karena pihak Menteri Perdagangan.
Kemarin telah menyatakan.
Akan melakukan penyidikan.
Bahkan sudah mengantongi nama-nama.
Calon tersangka mafia-mafia minyak goreng.
Namun kok sampai saat ini.
Tidak lagi ada kejelasan.
Terhadap orang-orang yang diduga.
Sebagai mafia minyak goreng.